Kita beralih ke kabar ancaman terorisme.
KF, perakit bom panci yang ditangkap Densus 88 di Ngawi hari Minggu lalu,
Ternyata adalah anak seorang kepala sekolah dasar negeri.
Orang tuanya tak menyangka anaknya yang tertutup dan jarang bergaul ini bisa bergabung dengan organisasi teror.
Pasca penangkapan KF, warga desa Walikukun, Kecamatan Widodaren, Ngawi,
Warga setempat masih diliputi rasa tidak percaya.
Warga mengenal KF sebagai sosok tertutup dan punya sifat pendiam sejak kecil.
Meskipun jarang bergaul, sejak SD, KF sudah dikenal sebagai anak yang pintar.
Tertutup sih, nggak pernah di rumah. Kalau pulang ya cuma pas liburan saja.
Ini ya masyarakat ya banyak yang nggak tahu kegiatannya di luar, apalagi di Solo itu nggak tahu.
Rumah orang tua KF saat ini juga dalam keadaan kosong dan dipasang garis polisi.
Kedua orang tua KF saat ini tengah diperiksa oleh polisi di markas Densus di Jakarta.
Menurut polisi, mereka tidak tahu tentang aktivitas KF di luar rumah.
Mereka juga tidak tahu menau siapa saja teman.
Ya kecewa lah. Sebetulnya ya tidak percaya kalau anaknya baik. Sering pulang, Pak, sebenarnya, Pak? Sering.
Ayah KF adalah seorang kepala sekolah dasar negeri di Ngawi.
Pendidikan dasarnya dihabiskan di Ngawi, kemudian menjadi mahasiswa di Sekolah Tinggi Agama Islam Negeri Kota Solo, Jawa Tengah.
Hasil integrasi yang sudah kita lakukan di Polres Ngawi, baik tetangga maupun orang tuanya.
Yang bersangkutan malah justru memang seperti sebelum-sebelumnya.
Apa yang terjadi ketika diintegrasi daripada tetangga dan sebagainya?
Mereka katakan bahwa ini adalah tertutup sama dengan Katolik ya.
Penangkapan KF merupakan pengembangan dari penangkapan teroris.
Dia merupakan perakit bom rice cooker yang rencananya akan diledakkan di Istana Negara.
KF dianggap sebagai bagian teroris jaringan Bahru Naim yang saat ini berada di Syria.
Inam Tohari, Lukman Rozak, Ngawi dan Surabaya.